Mulai Jumat 23 Maret, Komando Pasukan Khusus atau Kopassus memiliki Komandan Jenderal yang
Baru. Pisah sambut Danjen lama kepada Danjen yang baru berlangsung di Mako Kopassus Cijantung,
Jakarta Timur. Berbagai atraksi ketangkasan prajurit mewarnai pisah sambut Danjen Kopassus.
Atraksi dimulai dari terjun payung oleh 23 penerjun Kopassus, kemudian dilanjutkan dengan
Bela diri militer Yongmodo. Berbagai jurus dan ketangkasan dipamerkan para prajurit Baret Merah.
Ini. Atraksi ditutup dengan defile pasukan dan kendaraan tempur. Mayor Jenderal TNI Eko Margiono
Menggantikan Mayjen TNI Matsuni yang kini menjabat Pangdam 13 Merdeka di Sulawesi Utara. Sebagai Dandim.
Baru, Mayjen TNI Eko Margiono akan melanjutkan program Danjen sebelumnya, termasuk mengembangkan
Satuan Siber Kopassus. Selain itu, Kopassus juga harus siap mengantisipasi terorisme jika Undang-Undang.
Terorisme nantinya diberlakukan.
Ingin masuk di dalam polemik, apakah yang sekarang dibahas, sekali lagi kami bekerja secara profesional.
Undang-undang mengatakan kami bisa terjun dan bisa melaksanakan tugas di penanganan terorisme.
Ya itu kita akan laksanakan. Oleh karena itu, mari kita bangsa ini jangan salinglah.
Memperkeruh suasana, saling mengadu domba di antara kita.